Untuk mengetahui informasi terkini tentang pembatalan sejumlah rute kereta api,
Kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Humas PT KAI,
Daop 1 Jakarta Eva Kairunisa. Selamat sore, Mbak Eva.
Ya, selamat sore.
Mbak Eva, sampai sore ini ada berapa rute perjalanan kereta api yang dibatalkan akibat banjir?
Ya, baik. Jadi kami mengucapkan permohonan maaf ya kepada seluruh pengguna jasa.
Memang sampai dengan sore ini atau secara total ya.
Untuk hari ini seluruh perjalanan KA di area Daop 1 Jakarta.
Baik itu keberangkatan dari stasiun Gambir ataupun juga stasiun Pasar Senen.
Ini tidak dapat dioperasikan ataupun dibatalkan perjalanannya.
Ada 15 perjalanan KA untuk hari ini, 8 di antaranya keberangkatan dari stasiun Gambir.
Dan 7 lainnya keberangkatan dari stasiun Pasar Senen.
Dan kemudian juga dapat kami sampaikan bentuk layanan untuk pengguna jasa.
100% ya tanpa potongan, dan pengguna dapat sehingga kami menghimbau pengguna dapat langsung.
Untuk memproses pembatalan tiket tersebut ya bisa melalui saluran online.
Itu melalui aplikasi KAI Akses atau juga menuju ke loket stasiun KA jarak jauh.
Untuk area Daop 1 Jakarta bisa di Stasiun Gambir atau juga Stasiun Pasar Senen.
Untuk melakukan proses pengembalian tiket seperti itu.
Oke, Mbak Eva, ada 15 rute perjalanan yang dibatalkan akibat banjir dan semua tiket dikembalikan.
Kepada calon penumpang. Berapa total kerugian yang dialami oleh PT KAI akibat kejadian ini, Mbak Eva?
Jadi kami belum melihat ke sana dulu, belum menghitung ke sana ya, karena kita masih mengutamakan.
Seluruhnya saat ini fokusnya itu ke pelayanan untuk pengguna yang terdampak tadi pembatalan tiket.
dan juga kembalikan tiket
Normalisasi jalur rel yang terdampak banjir karena mengalami kerusakan akibat dari banjir tersebut.
Seperti itu. Jadi kita utamakan layanan untuk pengguna terdampak dulu, fokusnya masih ke sana.
Dan juga perbaikan agar untuk perjalanan KA dapat kembali segera beroperasi.
Oke, normalisasi jalur rel seperti yang tadi disampaikan oleh Mbak Eva.
Tapi tampaknya bukan hanya soal rel saja yang tergenang banjir, namun kami mendengar informasi.
Bahwa banjir juga menggerus fondasi dari batu balas. Berapa lama waktu perbaikan yang diperlukan oleh PT KAI, Mbak?
Ya, jadi memang karena dampak banjir kemarin ya ada fondasi jalur rel lapisan batu balasnya yang tergerus air pada saat banjir.
Sehingga ada sejumlah titik yang jalur relnya ini kondisinya menggantung ya karena harus dilakukan perbaikan lagi.
Seperti pengisian kembali lapisan batu balasnya, kemudian.
Untuk menormalkan kembali geometri jalan kereta apinya ya.
Dan kemudian juga proses-proses tersebut seperti pemadatan lapisan batu balas tentunya memang membutuhkan waktu.
Namun untuk tim dari Prasarana Daop 1 untuk mempercepat proses dari perbaikan dari jalur lereng terdampak banjir tersebut.
Di beberapa titik ini langsung dikerjakan secara bersamaan ya, artinya.
Terdapat sejumlah petugas yang akan mengerjakan proses perbaikan jalur rel dalam waktu bersamaan di sejumlah titik tersebut.
Dan mudah-mudahan kalau memang tidak ada kendala dari eksternal seperti misalnya cuaca, ini targetnya mudah-mudahan minimal besok satu jalur itu sudah bisa dioperasikan.
Tapi untuk pastinya secara resminya kami akan memberikan informasi kembali terkait layanan kereta api untuk esok hari ya.
Apakah ada KA yang akan dibatalkan atau tidak, ini akan diinformasikan kembali secara resmi seperti itu.
Dan kami juga sangat menghimbau calon pengguna jasa juga dapat melihat perkembangan informasi perjalanan kereta api ini melalui sejumlah saluran resmi milik PT KAI.
Jadi bisa melihat informasi update perjalanan itu melalui aplikasi KAI Akses.
Atau bisa juga melalui layanan pelanggan cs@kai.id dan sosial media @kereta.

121_1 atau bisa juga melalui saluran hotline langsung ya, berbicara dengan petugas layanan ini di 02.
Oke, mudah-mudahan perbaikan rel segera selesai begitu sehingga rute-rute perjalanan dari PT KAI dapat bisa beroperasi begitu dan tidak merugikan masyarakat.
Terima kasih sekali Mbak Eva Kairunisa.
Kepala Humas PT KAI Daop 1 Jakarta atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.